Di sudut ini, rumah kincir angin berdiri megah dengan empat baling-baling yang terpasang di puncak atapnya yang hitam.
Bergeser sedikit ke sebelahnya, ada barn house atau rumah gudang bercat merah dengan desain luar yang berbeda dengan rumah adat yang ada di Indonesia.
Di negeri aslinya, barnhouse adalah rumah gudang yang biasanya didirikan di lokasi peternakan atau perkebunan.
Keduanya menjadikan suasana tempat ini layaknya negeri kincir angin.
Bukan di Belanda, tempat itu terletak di Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Masih kurang yakin?
Ya, panorama yang Anda saksikan ini mungkin bisa meyakinkan tempat tersebut benar-benar Danau Toba.
Masih ingat uang Rp1.000 edisi 1992 bergambar Danau Toba?
Nah, foto panorama yang tercetak pada lembaran uang itu diambil di kawasan ini.
Pada masa libur Lebaran, lokasi itu menjadi ramai dikunjungi wisatawan.
Pengunjung biasanya akan mencari lokasi baru yang dianggap lebih menarik untuk dipajang di media sosial.
Tapi kalau ke seputaran Tonggi?
Kalau seputaran sini udah sering sih.
Kali ini baru ke sini.
Apa yang bikin beda tempat ini dengan yang lain?
Kalau yang bikin beda tempat ini banyak spot-spot untuk foto.
Kalau kayak yang ini juga ada kayak rumah-rumah Belanda gitu.
Jadi bagus deh.
Meski cukup jauh dari Medan, tempat ini dikunjungi lebih dari 1.000 orang per hari.
Namun di tengah pandemi yang belum berakhir, pengelola terpaksa membatasi jumlah wisatawan yang datang.
Misalnya sesuai dengan daya tampung area parkir kendaraan.
Sesuai dengan parkiran, Bang.
Jadi pembatasan mungkin ada nanti pembatasan sedikit lebih.
Terbatas lah untuk masuk ke dalam.
Untuk saat ini kita memang sedikit.
Kurangi geraknya lah, Bang.
Karena di deck kayak di public area kita kan wilayahnya luas.
Jadi ada jarak-jarak tertentu lah untuk setiap mejanya gitu Bang.
Alam pegunungan yang sejuk membuat pengunjung betah berlama-lama berada di tempat itu.
Siapa sih yang tidak takjub akan keindahan danau terluas di Asia Tenggara ini?
Ayat Sudrajat Hasibuan, Karo, Sumatera Utara.